Seorang penjual bakso membuktikan bahwa inovasi sangat penting dalam berusaha.
Tapi tak cuma soal cita rasa baksonya, sosoknya viral berkat terobosannya dalam hal penampilan.
Wah, seperti apa ya?
Dengan penampilan perlente seperti ini, tak salah jika Anda mengira ini adalah seorang eksekutif muda.
Yang tengah membantu mendorong gerobak bakso.
Sepatu pantofel mengkilat, ditambah setelan jas lengkap dengan dasinya.
Memang menguatkan penampilan pria bernama Rinto Daeng Sibali ini sebagai sosok eksekutif muda.
Penampilannya yang mirip sosok eksekutif muda memang membuat penjual bakso yang satu ini berbeda.
Meski hanya berjualan bakso, Rinto merasa tak elok jika berpenampilan seadanya.
Kalau anda pakai begini, pembeli sepi. Karena anak-anak saja tidak kenal saya.
Apalagi sama ibu-ibu.
Selain cita rasa baksonya,
Menjaga penampilan memang jadi resep Rinto sukses berjualan bakso.
Untuk melengkapi penampilannya, selain koleksi baju dan jas,
Bujangan usia 31 tahun ini juga punya koleksi dasi hingga aneka sepatu pantofel.
Pernah jadi tukang becak hingga buruh bangunan.
Jebolan kelas 3 sekolah dasar ini juga membuktikan inovasi sangat penting dilakukan dalam usaha.
Termasuk inovasi dalam hal penampilan.
Dari usaha menjajakan bakso keliling yang dimulainya sejak
Tahun lalu, Rinto mengaku bisa meraup pendapatan tak kalah dari mereka yang mengaku sebagai eksekutif muda.